Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Update.
Kini kami hadirkan kilas update dari dalam negeri.
Yang pertama, pemotor wanita melawan arus dan jalan zigzag.
Aksi seorang wanita berikut ini ketika mengendarai motor dengan cara zigzag.
Dan melawan arus di Jalan Raya Ponorogo Pacitan Minggu sore viral di media sosial.
Wanita tersebut diketahui berinisial MA, warga Desa Tahunan.
Kecamatan Tegalombo, Kabupaten Pacitan.
MA yang saat kejadian mengendarai sepeda motor berplat nomor AE 4362 SF.
Kini dirawat di RSUD Dr. Harjono.
Ma dirawat bukan karena kecelakaan.
Akibat ulahnya melaju zigzag dan lawan arah di jalan raya.
Ia justru dirawat karena gangguan jiwa.